Kampanye Pilkada DKI Jakarta belum juga dimulai, namun saling lempar kritik antar calon sudah makin memanas.
Kritik utamanya ditujukan pada calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Dua kandidat gubernur DKI Basuki Cahayapurnama dan Anies Baswedan terlibat polemik soal kebersihan sungai di Jakarta.
Anies menyebut program pembersihan sungai di Jakarta telah dimulai sejak era Fauzi Bowo.
Sementara Gubernur Ahok saat ini hanya mewarisi dan melaksanakan program tersebut.
Membalas kritik dari rivalnya itu, Ahok menyebut Anies tak memahami program pemerintah Provinsi DKI.
Ia pun berbalik mengkritisi tim sukses Anies yang ia sebut tak memiliki data terkait program di Jakarta. Sederhana, biasanya calon ini kan saya bilang dia nggak kuasain data. Nah, saya bilang Pak Anies, tim suksesnya minta aja data sama kita, kita kan open data.
Jangan sampai karena datanya dibohongin dari tim ses, atau bukan dibohongin lah.
Karena datanya tidak benar, akhirnya menyampaikan sesuatu, melakukan sesuatu yang merugikan, mempermalukan sendiri akhirnya.
Selain mengomentari pernyataan Anies, Ahok juga lebih dulu saling berbalas pantun dengan Sandiaga Uno.
Ahok menyindir Sandi dengan menyebutnya selama ini memiliki tunggakan pajak sehingga mengikuti program tax amnesty.
Sebelumnya, Sandi menantang Ahok untuk melakukan pembuktian terbalik atas harta kekayaannya.
dan juga menemukan pembuktian terbalik atas harta kekayaannya
Pembuktian harta terbalik dan secara hukum tidak diberikan landasan atau bingkai untuk melakukan itu. Saya bertanya sama IAI, boleh nggak kita bisa mendapatkan asistensi? Seandainya ajakan dari Pak Gubernur itu bisa kita lakukan, dan saya sangat siap untuk melakukan pembuktian.
Episode saling lempar kritik antar calon di Pilkada DKI menjadi kontradiksi atas apa yang publik lihat ketika para bakal calon menjalani tes kesehatan.
Kala itu publik disuguhkan gambar keakraban seluruh calon yang melakukan swafoto bersama.
Hal itu seperti menegaskan bahwa politik layaknya sebuah panggung pertunjukan yang adegannya begitu dinamis, selalu berubah-ubah.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Setelah sempat melakukan swafoto grup atau selfie seperti yang Anda sudah saksikan tadi,
Beramai-ramai pada saat tes kesehatan lalu.
Keenam bakal calon peserta Pilkada DKI Jakarta memberikan harapan berlangsungnya kompetisi politik yang sejuk.
Minim gesekan dan perang kampanye hitam.
Namun tak berselang lama indahnya momen kebersamaan itu seolah langsung runtuh akibat adanya benturan opini.

Misalnya saja yang sedang panas saat ini antara Basuki Cahayapurnama dengan Sandiaga Uno terkait tax amnesty.
Apakah itu artinya ada persoalan komunikasi dan etika politik yang gagal dipahami oleh para kandidat terkait?
Bagaimana mencegah supaya saling serang sebelum dan saat kontestasi berjalan teredam sejak dini?
Kami akan membahasnya bersama Dadang Rusdiana, anggota tim pemenangan Pilkada Jakarta Banten Jabar Partai Hanura.
Jurubicara tim pemenangan pasangan Anies.
Dan Akademisi Filsafat Politik Universitas Indonesia Rocky Gerung.
Selamat malam Bapak-bapak.
Jadi kita udah panas belum nih?
Belum dingin ya ruangan ini.
Atau dipanas-panasin. Saya ke Bang Rocky dulu deh.
Anda melihatnya ini masih dalam tataran yang wajar-wajar saja lah.
Ini kan mereka masuk, udah masuk ini nih, udah masuk sirkuit nih.
Jadi udah mulai suasana kompetisinya sudah mulai kelihatan.
Apakah ini reaksi dari semangat kompetisi itu?
Ya, reaksi yang berlimpah sebetulnya.
Ya, karena ada gairah politik.
Tapi saya lihatnya sebetulnya nggak ada soal di situ.
Sejauh isi dari kampanye itu tidak melanggar etik.
Kalau soal waktu, dari setahun lalu Ahok udah kampanye tuh.
3 hari lalu Ahok kampanye di Bukit Duri dengan menggusur itu.
Jadi menggusur juga adalah kampanye.
Ingin cari momentum gitu.
Jadi hal yang biasa aja tuh.
Dan debat di antara booster itu juga akan terus menerus terjadi tuh.
Jadi mungkin ada semacam kecemasan bahwa ini akan berefek pada formalisasi nanti itu.
Yang mesti diatur sebetulnya adalah ketika saat kampanye.
Itu aturan baru berlaku.
Kalau sekarang ya biasa aja mungkin nyari penonton buat masuk di sirkuit gitu.
Dan ada yang siap-siap tampal ban di.
Tapi saya belum lihat ini hal yang mendebarkan secara etik.
Karena biasa pemanasan biasa aja.
Dan kita belum lihat apa betul efek dari percakapan yang sebut aja panas ini.
Menghasilkan hitungan lain dari publik.
Nah, bagi saya yang lebih penting adalah memastikan bahwa debat nanti itu debat yang bermutu.
Kalau sekarang oke, anggaplah ini semacam appetizer.
Godaan pertama untuk berdebat itu.
Tapi pada saatnya nanti orang akan kembali pada akal sehat.
Tapi saya tidak tahu apakah kemudian ini memang karakternya seorang Ahok.
Atau memang karena ada.
Karena Ahok pernah mengatakan kepada Sandi bahwa Sandi itu mengemplang pajak itu.
Dan apa namanya, sebelumnya tidak bayar pajak karena itu ikut tax amnesty.
Tadi juga di apa.
Data di Political Wave juga menunjukkan bahwa statement itu memberikan.
Apa namanya, memancing isu negatif di netizen.
Itu tim kampanye melihatnya gimana, Kang Dadang?
Saya melihat, saya sepakat dengan Pak Rocky tadi.
Kita masih dalam batas-batas wajar ya.
Dan saya kira kalaupun sudah memasuki masa kampanye.
Negatif campaign ini kan tidak menjadi persoalan.
Yang nggak boleh kan black campaign.
Yang menjurus pada fitnah, mengusung isu-isu SARA.
Kalau hari ini kita melihat ada.
Perdebatan-perdebatan di wilayah publik antara Ahok dengan Sandiaga Uno.
Misalnya masalah pajak, tax amnesty dan sebagainya.
Saya kira masyarakat Jakarta itu beda sekali dengan masyarakat luar Jakarta.
Masyarakat Jakarta sudah dewasa dan ini melihat anggap sebagai sebuah pemanasan.
Dan saya kira nanti pada saatnya tentu saya yakin semuanya akan menjual gagasan-gagasan segar tentang Jakarta.
Walaupun tentu saja bagi.
Pasangan kami ini sebagaimana tadi disampaikan oleh Pak Rocky.
Kita diuntungkan karena memang kita incumbent.
Kita sudah ada track record yang baik.
Dan apa pun momentumnya, ya itulah menjadi lahan kampanye sebetulnya bagi kami.
Sebetulnya itu seperti itu.
Jadi bagi kami tidak terlalu khawatir.
Memang Pak Ahok karakter komunikasi seperti itu blak-blakan, lugas.
Dan saya kira itulah kelebihan Pak Ahok dalam memimpin Jakarta.
Dan Jakarta butuh figur seperti itu.
Seperti Pak Ahok yang memang berbicara apa adanya.
Yang lain mungkin dari sisi seberang.
Itu menganggapnya Pak Ahok itu kan orang yang tidak tahu etika dan sebagainya.
Tapi itulah Pak Ahok.
Dan itulah yang kemudian membuat, mohon maaf, masyarakat Jakarta pada dasarnya puas dengan apa yang kinerja Pak Ahok.
Karena ada.
Yang saya lihat dari Poltracking itu kan ada kepuasan.
kepuasan masyarakat jakarta
Bukan elektabilitas, kepuasan.
Tapi saya menganggap itu masalah itu biasa dinamika kan.
Esok lusa ketika ada momentum yang baik, Pak Ahok naik lagi.
Ya mungkin Pak Anies.
Belanda masih jauh ya? Masih jauh.
Tenang-tenang saja kita.
Ya kalau saya lihat kan sejatinya.
Pertama sakit hati nggak dibilang mengemplang pajak, tidak bayar pajak sebelumnya karena itu ikut tax amnesty gitu.
Saya pikir kalau bicara tax amnesty kan ini suatu hal yang legal ya.
Yang didorong oleh pemerintah untuk suatu kebaikan.
Saya pikir apa yang dilontarkan oleh Pak Basuki sebelumnya juga mengenai.
Pembuktian dan terbalik itu sebagai suatu gagasan yang Mas Sandi dan Mas Anies juga tanggapi dengan sangat positif.
Jadi saya rasa kita tidak melihat itu sebagai suatu hal yang negatif.
Dan itu kita inginnya juga jangan sampai Bang Rocky dan teman-teman ini juga jangan sampai hanya jadi wacana publik.
Malah kalau kita dorong ya kita lakukan secara fair dan memang kalau misalnya mengenai pembuktian terbalik gitu ya.
Kita secara prosedural dan lain sebagainya itu gagasan tersebut kita implementasikan.
bikin undang undang tapi ya
Gagasan itu jangan terhenti dan jadi wacana kan seperti itu.
Kita bicara soal yang sekarang aja nih.
Yang kontekstual dan relevan aja.
Soal tuduhan-tuduhan yang disampaikan itu.
Sampai sejauh ini Mas Andi melihatnya bagaimana kalau dari tim?
Seperti yang Mas Vito dengarkan juga kan dari beberapa statement yang Mas Andi sampaikan.
Saya rasa apa yang digambarkan oleh Mas Andi ya kita jelaskan secara kontekstual juga.
Mengenai tax amnesty dan lain sebagainya.
Bahwa hal hal tersebut adalah hal yang memang harus dilakukan sebagai warga negara seperti itu.
Tapi juga Mas Anies kemudian juga balik menyerang.
Itu semua kali bersih itu bukan prakarsanya Ahok itu.
Itu urusannya Foko yang kemudian diterusin sama Ahok.
Saya rasa itu bukan juga dalam konteks menyerang ya.
Tapi menempatkan fakta sesuai dengan konteksnya bahwa program tersebut memang sudah di launch dari pemerintahan sebelumnya.
Dan juga secara objektif juga Mas Anies menjelaskan bahwa apa yang baik harus kita lanjutkan.
Dan kita tugasnya itu memperbaiki apa yang belum baik seperti itu.
Jadi tugasnya Pak Ahok itu sebenarnya melanjutkan kan itu juga gitu.
Ya semua, pemerintahan itu kan menunjukkan sebuah kontinuitas ya.
Jadi semua juga melanjutkan.
Salah besar kalau kemudian kita mengatakan bahwa Pak Ahok itu kan hanya melanjutkan.
Ya semua juga melanjutkan.
Di tingkat pemerintahan mana pun.
Tapi tentu dalam implementasi kebijakan itu kan membutuhkan sebuah pemimpin yang cerdas.
Itu yang kemudian membedakan.
Mana implementasi kebijakan.
Ketika misalnya zaman Pak Poke, bagaimana zaman Pak Ali Sadikin, kemudian zaman Pak Ahok.
Ini masing-masing punya gaya, masing-masing punya perbedaan sudut pandang.
Sehingga itu bakal terlihat nanti pada penerapan dari langkah langkah yang dia lakukan.
Jadi saya kira masing-masing pemimpin itu memang ada kelanjutannya dari masa lalu.
Tapi kemudian kecerdasan seorang pemimpin dalam menindaklanjuti sebuah kebijakan.
Dalam menerapkan sebuah kebijakan itu yang kemudian menjadi taruhan.
Dan itu kemudian rakyat yang menilai.
Oh, ternyata pada saat Pak Ahok misalnya tiba-tiba ada tim kebersihan yang disiapkan di tiap kecamatan, di tiap RW, RT dan sebagainya.
Kemudian memberikan suntikan kesejahteraan yang lebih baik misalnya.
Kemudian ada lelang jabatan dan sebagainya.
Itu kan implementasi kebijakan dari sebuah, sebetulnya sebuah kebijakan yang panjang.
Tapi tetap bereaksi Pak Basuki waktu Anies mengatakan itu tetap bereaksi.
Boleh yang mendahului itu Foke, tapi yang bikin kali bersih Ahok.
Jadi itulah gaya Pak Ahok yang kemudian kalau misalnya kesan masyarakat.
Dulu nggak pernah sih ada gebrakan-gebrakan yang jelas misalkan ketika kita akan menertibkan Ciliwung.
Jakarta itu berat, 200 ribu kepala keluarga itu menempati bantaran sungai.
Nah, sulit sekali bagi pemimpin yang misalkan tidak punya karakter tersendiri.
Karakter tertentu seperti ketegasan dan sebagainya untuk menertibkan itu.
Bukan main Jakarta 7 juta kendaraan hilir mudik di Jabotabek.
Pemimpin yang biasa-biasa saja itu sulit.
Untuk kemudian membuat Jakarta secara bertahap itu lepas dari kemacetan.
Secara bertahap Ciliwung itu bersih.
Nah, ini kan perlu sebuah gaya kepemimpinan tersendiri.
Ya walaupun Anies juga mengatakan pada akhirnya ya kita butuh pemimpin yang manusiawi gitu.
Apakah itu juga sindiran juga?
Tapi gini lah, kalian ngobrol berdua, Agus nggak diajak ngobrol.
Kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Jadi sayang kalau gubernur gagal paham. Saya kira ini harusnya ditegur oleh pemerintah pusat gitu loh.
Ini kan programnya pemerintah pusat.
Undang-undang pembuktian terbalik itu kan hasil ratifikasi konvensi PBB lawan korupsi.
Pak Sandi kan salah satu ketua DPP partai.
Ya tolong diperjuangkan supaya bisa lurus.
Dan Pak Sandi nantang saya itu nggak apel ke apel. Tau.
Jadi dalam pembuktian terbalik itu buat pejabat, itu di situ ada laporan LHKPN.
Makanya KPK periksa saya uang dari mana sejak tahun.
99.
Jadi seorang pejabat publik.
Ketika melaporkan LHKPN, itu dilihat dari aparat, gaya hidupnya.
Gaya hidupnya nih, biaya hidupnya sama uang yang dia laporin kira-kira mendekati betul nggak?
Nah, saya udah teruji.
Ya, bagaimana mau ditanggapi?
Itu sebenarnya maksudnya apa tuh?
Ya, artinya kan lontaran dari.
Pak Basuki ini saya rasa juga harus dikontekstualisasikan.
Bahwasannya tax amnesty ini kan suatu program pemerintah yang harus kita dukung secara baik.
Dan karena posisi juga Pak Ahok sebagai gubernur DKI.
Dan saya rasa ya, saya mungkin cenderung sepakat agak sedikit gagal paham juga dengan statement statement seperti itu.
Tapi mungkin ya punya maksud lain atau apa.
Ya, pengampunan pajak itu kan mengampuni dari kesalahan administratif, kesalahan perhitungan.
Ada juga pengemplang.
Cuman kata pengemplang mungkin tidak terlalu nyaman lah buat telinga siapa pun kan begitu.
Ya itulah kata saya kan itu gaya komunikasi Pak Ahok yang belak-belakan seperti itu.
Tapi ya saya kira hal hal seperti ini tidak usah terlalu diperbesar ya.
Tapi sudah besar ini.
Karena pada dasarnya.
Aktor-aktornya yang melakukan itu. Kami hanya.
Karena pada dasarnya apa yang kalau Pak Sandiaga Uno ikut program tech amnesty ya.
Itu adalah bagian dari kewajiban seorang pengusaha.
Dan kemudian ketika Pak Ahok melontarkan itu kan wajar-wajar saja.
Karena kan Pak Sandiaga Uno akan tampil dalam Pilkada DKI.
Masyarakat juga harus tahu apakah Pak Sandiaga Uno itu clear atau tidak.
Ketika ada serangan balik kepada Pak Ahok juga, ya silakan saja.
Nanti masyarakat yang menilai ini.
Mana yang jujur, mana yang tidak jujur, kan begitu.
Saya rasa sih dalam hal ini bukan dalam konteks serang saling serang ya.
Tapi kita harus mendudukan persoalan ini secara terbuka.
Proporsional dan tentunya masyarakat juga harus paham dan bisa menilai kan.
Siapa yang memang punya.
Niat secara positif untuk membangun negeri ini secara terbuka.
Saya rasa konteksnya di situ, Mas Vito.
Bang Roky, ini sebenarnya kan hal semacam ini dibolehkan dalam demokrasi ya.
Saling serang, apa bahkan Amerika juga apa namanya saling serangnya gila juga gitu ya.
Bahkan SARA itu ya mereka hajar juga gitu.
Di Indonesia itu bagaimana sebenarnya?
Kita mau mencoba untuk berdemokrasi yang santun.
Demokrasi yang lebih maju, yang lebih beradab, lebih modern.
Apakah yang kayak gini akan kita hilangkan?
Saling serang tapi ada wasit gitu.
Kemarin debat Clinton, Hillary dan Donald Trump.
Dalam satu jam, 70 kali Trump berbohong itu.
Dan dicatat oleh.
Kata istilahnya kalau misalnya kita minum wine gitu, setiap dia ngomong bohong kita mabuk tuh pada akhir.
Debat katanya begitu.
Kita belum begitu itu.
Karena pers juga tidak punya semacam cara untuk betul-betul secara tajam memperlihatkan.
Ya saya usul supaya ada semacam war room di situ untuk dalam setelah.
Dianalisis dan itu dalam 10 menit.
Jadi itu basis datanya mesti kuat.
Media juga terjebak dalam kemalasan sebenarnya.
Malas karena mau jadi penonton aja.
Sebenarnya media juga adalah pemain dalam pilkada.
Dalam arti jadi wasit etik di situ.
Tapi ada soal lain di dalam kebiasaan demokrasi.
Kita ucapkan dalil lalu diuji itu.
Misalnya tadi soal.
Apa gunanya berdebat soal ini Foke atau Ahok soal bersihnya kali?
Yang lebih penting, karena itu bisa dicek dengan fakta.
Gampang sekali itu kan.
Yang lebih penting adalah menguji.
Apakah betul bersihnya Jakarta itu bersih ansih gitu?
Pertanyaan saya bukan kenapa kalinya bersih.
Tapi ke mana sampah itu dibuang itu.
Kalau sampahnya itu numpuk di Bekasi.
Dan tiap hari Bekasi bertambah tumpukan sampah.
Itu artinya Jakarta jorok.
Pembuang sampah juga Jakarta.
Jadi dilihat secara ekologi, secara lebih tepat.
Jadi itu sebetulnya yang saya mau tunggu itu di dalam debat nanti.
Mau nggak orang sampai di situ analisisnya?
Karena ini dunia yang terbuka.
Kalau kita bilang, do you speak ecological ethics?
Kita hitung itu bukan sekedar dia bersih.
Tetapi apakah tetangga kita juga bersih atau kita buang ke situ tuh.
Jadi soal semacam itu yang mesti dijadikan forum.
Jadi kalau melakukan penyerangan juga serang pakai data begitu ya?
Pakai data dan lihat secara tadi helicopter view itu.
Bahwa ini berakibat ke situ tuh.
Nah, sekarang kala saya menemukan atau saya merasa bahwa.
Satu waktu fakta itu akan jenuh gitu.
Dan orang akan mencari politik bukan lagi dengan fakta.
Tapi dengan gairah perubahan itu.
Jadi yang baru pasti akan orang sambut gitu.
Karena orang capek dengan fakta yang nggak bisa dicek bahkan itu.
Seperti contohnya Hillary yang mengatakan bahwa Trump tidak membayar pajak.
Dia tidak bayar pajak di sini.
Sampai Trump bilang bahwa ya itu bagian dari wujud saya cerdas sebagai.
Secara legal dia bilang saya cerdas itu.
Tapi faktanya dia nggak bayar pajak.
Bahwa bapak-bapak ini tengah mengumpulkan kotoran di kuku-kuku lawannya begitu.
Saya mendengar bahwa sinyalemen sinyalemen mengatakan bahwa.
Apa namanya, sumber waras itu belum selesai.
Dan reklamasi G itu belum selesai misalnya.
Begitu juga mungkin yang di follow up.
Dan juga apa namanya hal-hal yang berhubungan antara Anies dan Prabowo di masa 2014 kemarin.
Itu dikumpulkan, kemudian diolah, kapan dikeluarkan, kapan dimainkan.
Gimana sih sebenarnya pola pola apa namanya?
Pola pertarungan yang dijalankan.
Saya sepakat ya dengan apa yang disampaikan Bang Rocky.
Kita yang kita sampaikan tentunya fakta.
Ini kan proses demokratisasi yang harus memberikan kecerdasan untuk masyarakat.
Apalagi Jakarta ini kita lihat sebagai etalase referensi proses demokratisasi di Indonesia.
Artinya ya tentunya harus ada uji gagasan yang komprehensif.
Artinya kalau kita bicara bagaimana membangun Jakarta, bagaimana membangun kebersihan dan lain sebagainya.
Ini harus diuji dari.
Kalau yang tadi soal itu saya pikir itu ya bumbu-bumbu lah.
Bumbu-bumbu dari proses demokratisasi.
Pasti nggak mungkin juga karena kalau nggak ada isu dan apa kan mungkin juga akan jadi hambar juga.
Tapi sekali lagi kami dari tim Anies dan Sandi ingin mengedepankan proses demokratisasi ini secara terbuka, secara egaliter dan juga demokrasi yang sejuk.
Tidak pernah dari kita dari awal memainkan isu sara dan lain sebagainya, ini kita tidak ke depan.
Koreksi saya jika saya salah.
Demokrasi Indonesia pasca reformasi nggak pernah sejuk deh kayaknya.
Berantem terus. Ya tentunya ini kan Dan darah Melayu kita tuh selalu menggelegak.

Mas Vito, saya pikir ini kan proses transisi demokratisasi.
Ada proses pendewasaan.
Tidak mungkin kita yang baru kurang lebih 16 tahun demokratis terbuka mau kita samakan dengan Amerika. Ini proses.
Jakarta sebagai sumber referensi ya, walaupun kita tahu tingkat edukasi kita masyarakat ya belum tinggi-tinggi amat.
Tapi saya pikir ini bisa jadi ajang yang bisa memberikan.
Referensi lah dari proses pilkada ini kan juga bukan hanya di DKI saja di tahun 2017 ini kan.
Ya, secara konseptual insya Allah bahwa kita tidak akan mencoba misalnya mengumpul-ngumpulkan fakta-fakta buruk lawan gitu ya.
Kalau muncul ya apa boleh buat.
Tapi kalau di lapangan tentu kita juga melihat bahwa masing-masing simpatisan tentu melakukan itu semua dari berbagai.
Dari kedua belah pihak, dari ketiga belah pihak.
Tetapi kita secara struktur dan sebagainya tentu ingin menjaga juga agar demokrasi Indonesia itu semakin dewasa, semakin sehat.
Kalaupun kita berdebat, berdebat di lapangan gagasan.
Bukan di hal-hal yang negatif, apalagi sampai menjurus ke fitnah.
Tetapi tadi yang disampaikan bahwa ya inilah sebetulnya proses menuju kedewasaan.
Tentu serang menyerang, saran dan sebagainya akan meramaikan media-media sosial.
Tetapi ya saya percaya bahwa Jakarta itu.
Masyarakatnya cerdas begitu ya.
Sehingga isu-isu buruk akan kembali kepada dirinya.
Kepada merugikan calon itu sendiri, merugikan pasangan itu sendiri.
Makanya tentu kita akan terus menerus mengawal ini.
Makanya saya kira para akademisi, Pak Rocky dan kawan-kawan ini kan adalah pengawal moral.
Jadi kalau kami bicara tentu rakyat curiga.
Karena saya adalah pendukung Ahok, tentu orang mengatakan bahwa saya subjektif.
Kawan yang lain dari pendukung Sandiaga Uno, pendukung Agus.
Tentu akan begitu.
Makanya akademisi nanti akan menganalisis menjadi wasit yang baik.
Memberikan kecerdasan, mencerdaskan masyarakat.
Dan kemudian nanti memberikan data data dan fakta yang bisa diterima oleh semua pihak.
Ya kan saya rasa juga saya setuju kan basisnya kan data ya.
Data, fakta dan semuanya itu udah Bang Rocky kita sudah terbuka kan.
Makanya dari awal misalnya Mas Anies dan Mas Sandi mengusung tema perbaikan ekonomi.
Karena kita lihat misalnya tingkat kesenjangan sosial.
Itu kan makin tinggi.
Pengangguran juga makin tinggi.
Ini bukan data yang kita buat-buat.
Tapi sumber referensinya jelas dari BPS dan lain sebagainya.
Ini yang menjadi acuan bagaimana kita memperbaiki Jakarta, bukan.
Bukan suatu hal yang mengada-ngada gitu.
Jadi saya pikir setiap calonnya juga punya ide besar yang harus dituangkan dalam proses kontestasi pilkada ini.
Jadi Anda mau katakan bahwa Kali Bersih itu dari Foke itu emang ada buktinya gitu ya?
Ya seperti itu bisa dicek programnya dan lain sebagainya.
Jadi bukan.
Kita masuk ke
Ranah etika deh, Bang Rocky.
Saya termasuk yang a priori bahwa 2017 Jakarta adalah cerminan Indonesia dan etika berkampanye.
Etika berkompetisi dalam politik itu menjadi lebih baik.
Lebih beretika begitu ya.
Karena pengalaman sebelumnya dan apa namanya, strukturnya kan seperti ini.
Gesekan saja di atas.
Ada semacam benturan sedikit dalam sisi opini antara pasangan.
Kemudian itu ditebar, disemai di media sosial.
Saya menggunakan istilah pemain, mohon maaf.
Ya, pasukan nasi bungkus lah ya masing-masingnya itu.
Bermain di tataran itu dan kemudian ngomporin.
Ditangkap oleh media konvensional.
Dan kemudian media konvensional juga memainkan itu.
Dan itu juga masih akan bermain di 2017.
Mungkin nggak ada perubahan?
Akan yang lebih baik lagi, menjadi lebih baik.
Kalau ukurannya Jakarta itu makin memburuk gitu.
Karena penyemainya justru mereka kaum terpelajar itu.
Jadi saya amati.
penyemainya kaum terpelajar
Terbelajar justru.
Jadi kaum terpelajar yang panik dan nggak punya ide alternatif.
Maka dia bermain di wilayah buruk itu tuh.
Mungkin satu waktu mungkin mereka akan menyewa Dimas Kanjeng untuk memperbanyak.
Menggandakan isu buruk itu.
Karena nggak ada ide lagi tuh.
Jadi proyeksi saya adalah akan memburuk itu.
Bagaimana kemudian pihak akademisi menyarankan mereka-mereka yang berkompetisi supaya membawa kesejukan?
Walaupun itu sekali lagi saya a priori terhadap itu.
Nanti dijawabnya Bang Rocky. Kami akan kembali sesaat lagi. Tetaplah bersama kami. Kita bicara soal kampanye beretika dan mengantar pemilih menuju pilihannya yang beretika. Kalau misalnya ini rational choice, maka kan salah satu
Syarat rational choice adalah pemilih harus mendapatkan informasi yang
Tertentu karena bentuk penghukuman bisa dianggap sebagai keberpihakan pada.
Pihak yang lain kan? Toh akan ada debat lagi dengan analis luar kan. Jadi selalu ada peluang untuk scrutinize ide itu. Tim kampanye Ahok concern nggak soal karakter Pak Basuki?
yang membuat saya serba berharga dulu sih
peroleh kalau growersnya semua yang merekrut karena aheadnya
Sosialisasi politik atau pendidikan politik ini mesti berjalan. Dan saya kira salah satunya adalah dalam pilkada seperti ini. Jadi artinya bahwa partai politik harus bisa menyuguhkan politik yang memang adiluhung, politik yang beretika, dan kemudian partai politik juga memberikan sebuah pencerahan tentunya kepada para pendukungnya, kepada masyarakat, bagaimana cara bersaing yang benar. Saya kira karena Jakarta adalah etalase.
walaupun sebenarnya tetap saja ada semacam splinter splinter group yang kemudian terafiliasi secara langsung ataupun tidak langsung yang kemudian
ya ini kan dinamika demokratisasi kan nggak bisa kita
Indonesia ini ke posisi yang lebih baik lagi. Posisi yang lebih baik lagi itu dari mana? Daripada kualitas SDM dan pemahamannya terhadap proses demokratisasi yang ada. Tapi itu top down itu controllable nggak itu?
ya ini kan dinamika demokratisasi tapi tadi kan ada pengawas dari media ada akademisi dan lain sebagainya
Bentuk, tapi relawan-relawan yang sudah terlatih dan punya etika dan proses komunikasi sudah berjalan dengan baik ke bawah. Walaupun sebenarnya tetap saja ada semacam splinter-splinter group yang kemudian terafiliasi secara langsung ataupun tidak langsung yang kemudian. Ya, ini kan dinamika demokratisasi kan nggak bisa kita. Soalnya nyebut nama nanti. Ya, ini kan ya dinamika demokrasi. Tapi tadi kan ada pengawasan dari media, ada akademisi dan lain sebagainya. Peran KPU sama Bawaslu bagaimana kemudian kalau misalnya Bawaslu itu
Sebut aja nih penyelenggara pemilu, kan dulu dia di brief oleh reformasi untuk menghasilkan politik yang edukatif gitu.
Tetapi akhir akhir ini KPU maupun Bawaslu menganggap tugas kami tugas teknis saja.
Jadi dia tidak proaktif untuk investasi demokrasi pada publik.
Sehingga publik kehilangan semacam mercusuar untuk melihat di mana sebetulnya value politik itu.
Publik pergi pada akademisi.
Tapi beberapa akademisi belakangan ini, Saudara Ikrar misalnya, itu buruk sekali komentarnya.
Jadi akademisi menghujat seseorang yang tidak dia kenal, Agus kasus itu.
Saya menganggap itu tindakan yang buruk.
Jadi membuat masyarakat juga kalau begitu akademisi juga tidak mampu memberi evaluasi yang kritis.
Nah, kalau misalnya saya diminta mengevaluasi Anies, tentu dengan mudah saya lakukan.
Karena saya kenal jalan pikirannya tuh.
Bukan segera jalan pikirannya, jalan hidupnya saya kenal.
Agus itu orang melihat kok ini ada yang baru gitu.
Dan saya lihat 2 hari ini dia bisa memberi semacam ada kecerdasan lain di situ.
Yang mungkin akan diuji lebih jauh.
Tapi selalu ada peluang.
Orang yang tadinya saya sebut tadi jenuh dengan popularitas Ahok, jenuh dengan popularitas Anies.
Lalu tiba-tiba ada anak muda yang potensial untuk.
Walaupun sebenarnya bisa ditempel-tempelkan terus dengan bapaknya dan kemudian.
Itu pasti orang akan bikin analisis begitu.
Tapi pers mesti sorot itu juga tuh.
Jangan potensialitas itu tidak diungkap.
Jadi mesti berimbang itu.
Mengungkapkan potensialitas dari siapa pun yang potensial jadi pemimpin Jakarta tuh.
Baik, Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya.
Dan kita lihat perkembangan di sana.
Sekali lagi izinkan saya tetap skeptis dan a priori.
Karena itu tetap tugas jurnalis.
Dan itu kita membuat kita selalu berdekatan seperti ini.
Pasti selalu akan ada dialog ketika ada kampanye hitam gitu.
Terima kasih atas waktunya.